Kita kini akan ke informasi mengenai kepadatan arus mudik dari Jakarta ke arah Jawa Tengah tidak hanya tampak di jalur tol Cikopo Palimanan.
Tetapi juga melalui jalur arteri Pantura di wilayah Cirebon ya.
Ini wilayah yang paling banyak digunakan sebelumnya.
Kendaraan yang datang dari arah Jakarta menuju Jawa Tengah dan Jawa Timur mulai ramai.
Baik kendaraan roda 2 maupun kendaraan roda 4.
Kita langsung aja pantau ada Marsha Anastasia di jalur arteri Pleret Cirebon, Jawa Barat.
Kita langsung saja terhubung ke Marsha.
Saya lihat di belakang Anda sudah mulai tampak ya antrian kendaraan yang sudah mulai ramai begini.
Apakah Anda bisa mengupdate seperti apa jumlah kendaraan hingga saat ini?
Apakah sudah melewati puncaknya atau justru hari ini akan mencapai puncaknya?
Mengingat hari Minggu kemudian besar kita akan merayakan Hari Raya.
Ya Hera, saat ini saya berada di Jalan Pleret yang merupakan jalan yang terdapat di jalur Pantura.
Yang menghubungkan kota Indramayu.

Dan bisa Anda lihat di belakang saya, arus lalu lintas di Jalan Pleret ini sudah sangat ramai.
Dan memang sudah ada terlihat penumpukan kendaraan yang memang didominasi oleh kendaraan pribadi.
Baik roda 4 maupun roda 2.
Dan memang diprediksikan untuk puncak arus mudik sendiri akan jatuh pada hari ini.
Lebih tepatnya sore hingga malam nanti, bahkan hingga besok subuh, Hera.
Hal ini juga diungkapkan oleh Kasat Lantas Kabupaten Indramayu, AKP Asep.
Dibandingkan kemarin sore, kendaraan yang melewati jalur Pantura dari Indramayu
Yang menuju ke kota Cirebon melalui Jalan Pleret ini.
Dan perlu kita ketahui juga, Hera, bahwa Jalan Pleret ini merupakan jalan yang menghubungkan dua jalur utama.
Yaitu jalur Pantura dengan jalur tol Palimanan.

Kilometer 193. Nantinya dari kendaraan yang keluar dari exit tol tersebut.
Akan bertemu dengan kendaraan di jalur Pantura melalui Jalan Pleret ini.
Dan seperti yang saya alami kemarin sore, Hera.
Di mana saya melewati Jalan Pleret ini dari Tol Palimanan menuju Cirebon.
Yang biasanya pada hari-hari sebelumnya hanya dicapai sekitar 20 hingga 30 menit saja.
Namun kemarin sore.
Mencapai sekitar 1 hingga 1,5 jam.
Bisa dibayangkan Hera bahwa nantinya akan ada peningkatan durasi kembali.
Dan diprediksikan akan semakin lama begitu karena penumpukan kendaraan semakin panjang di Jalan Pleret ini.
Dan selain itu sekitar 3 jam lagi adalah waktu berbuka puasa.
Di mana para pemudik nantinya akan berhenti di sepanjang Jalan Pleret ini.
Karena memang jalan ini adalah wisata kuliner.
Di kota Cirebon dan juga merupakan tempat pusat oleh-oleh.
Bisa dibayangkan Hera, sudah ada peningkatan baik di tol Palimanan maupun di jalur Pantura.
Dan juga ini merupakan pusat ekonomi Kota Cirebon.
Dan nantinya memang jalur inilah yang menjadi titik kemacetan yang menjadi concern atau perhatian pihak kepolisian.
Sehingga dari pihak kepolisian sudah melakukan beberapa antisipasi.
Membuka tutup jalan dan juga menutup simpul-simpul jalan yang berada di sepanjang jalan ini.
Selain itu juga nantinya bagi kendaraan yang keluar dari exit tol Plumbon yang ingin masuk ke dalam jalan ini,
Jika memang nantinya ada penumpukan di jalan Cirebon, di kota Cirebon ini melalui Jalan Pleret ini.
Nantinya akan dialihkan begitu ke exit tol Ciledug yang berada di

dan di sana nantinya kendaraan akan diarahkan ke jalan pleret ini

Saya kembali mengingatkan Hera kepada para pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2 terutama.
Untuk beristirahat secara berkesinambungan begitu setiap 2 hingga 3 jam.
Karena memang kendaraan bermotor ini sangat rawan letih begitu, terlebih di tengah kepadatan seperti ini.
Seperti yang saya alami tadi pagi Hera, hanya selang waktu 2 jam saja saya

dan bisa dibayangkan nanti malam ini saya akan melihat ada dua kecelakaan sepeda motor
Semakin tinggi tingkat kerawanan sehingga perlu para kendaraan ini untuk beristirahat memang jika sudah merasa.

Saya sepakat dengan Anda karena memang menjadi budaya ya bahwa pulang kampung dengan menggunakan sepeda motor itu budaya untuk utamanya untuk masyarakat di daerah Jawa.
Marsha Anastasia, terima kasih laporan Anda langsung dari Cirebon, Jawa Barat.